Inilah sosok penting dalam perjalanan Wuhan, Batam, Natuna.
Kapten Pilot Destio memimpin misi kemanusiaan dengan menggunakan pesawat Airbus A330.
Untuk mengevakuasi 238 WNI dari Wuhan.
Kapten Destio merupakan satu dari 18 awak kabin Batik Air mengaku.
Tugas penjemputan tersebut merupakan pengalaman paling berharga semasa hidupnya.
Momen yang paling mengharukan bagi saya.
Wah, akhirnya kita bisa, saya ngobrol sama teman-teman partner kami ya.
Co-pilot, sama teman-teman yang lain.
Wah, kita bisa bawa mereka pulang.
Ayo kita ini yuk, apa namanya, semakin semangati mereka yuk.
Kebetulan Captain Andra Chin juga ada di belakang.
Di kertas, oh iya tulis kertas.
Terus ayo mulih rek. Gitu.
Selain Kapten Destio, pramugari asal Medan Hartini Hasibuan.
Juga tidak bisa menahan haru dan bahagia.
Karena bisa mendapatkan tugas misi kemanusiaan ini.
Saya bangga dan terharu banget diberi kepercayaan oleh perusahaan.
Untuk menjemput saudara kita yang dari Wuhan untuk kembali ke tanah air.
Dan pada saat kemarin pun kita bertemu secara langsung dengan
Maaf ya Mbak, bertemu langsung dengan mereka di hanggar yang di Natuna.
Kita juga saling berinteraksi sampai mereka nanya.
Takut ya sama kita gitu.
Padahal kita sangat terharu dan bangga sama mereka juga kan.
CEO Lion Air Group Edward Sirait mengungkapkan apresiasinya.
Kepada 18 awak kabin Lion Air yang bertugas.
Atas misi kemanusiaan yang mereka emban,
Para awak Batik Air Airbus A330-300 mendapat apresiasi dan ucapan terima kasih dari perusahaan.
Para awak kabin akan kembali bertugas pada awal Maret mendatang.